Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Timur berhasil membongkar praktik pengaturan skor pada pertandingan Liga 3 PSSI Jawa Timur.
Antara tim sepak bola Gresik Putra FC versus Nazar Sumbersari dan Gresik Putra FC versus Persema Malang.
Lima orang ditetapkan sebagai tersangka.
Seluruh tersangka ini adalah broker atau maklar pengaturan skor pada pertandingan Liga 3 PSSI Jawa Timur.
Pada pertandingan antara Gresik Putra FC melawan Persema Malang pada tanggal 14 dan 15 November 2021 di Kota Malang.
Modusnya dalam pertandingan ini tersangka BS yang juga mantan pemilik klub Persema.
Meminta pemilik klub Gresik Putra FC mengalah saat melawan klub NZR, Sumbersari dan Persema Malang.
Bersama empat tersangka lainnya, BS menawarkan uang senilai 30 juta rupiah dan uang 20 juta rupiah.
Kepada pemain Gresik Putra FC berinisial HPS.
Sebesar 20 juta rupiah agar mengalah pada saat pertandingan melawan Persema Malang.
Total ada kurang lebih uang senilai 70 juta rupiah yang digelontorkan para tersangka kepada klub dan pemain.
Atas perbuatannya, para tersangka dijerat pasal 2 Undang-Undang Nomor 11 Tahun 1999.
Tentang tindak pidana suap dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Dengan menjanjikan uang 30.
Juta dan 20 juta kepada.
Pemain. Kemudian delik yang kita terapkan adalah pasal 2 Undang-Undang Nomor 11 Tahun 80.
Ancamannya adalah 5 tahun.
Kemudian tersangka ada 5 yang telah kita tetapkan melalui gelar perkara khusus.
Kemudian 4 tersangka saat ini sudah di hadapan rekan-rekan dan sudah kita lakukan penahanan.